Terima kasih masih bersama kami di Redaksi Jawa Timur. Di segmen ketiga ini saya akan mengajak Anda melihat persiapan desainer Indonesia dalam mengikuti ajang Paris Fashion Week.
Ajang pamer busana internasional Paris Fashion Week akan kembali dihelat 24 September mendatang.
Tahukah Anda jika Indonesia mengirimkan 6 desainernya untuk berpartisipasi di ajang bergengsi busana dunia tersebut?
Salah satunya adalah Lia Afif dengan batik Jembernya.
Nah, bagaimana pesona batik khas Jember di tangan Deaf ini? Berikut liputannya.
Hamparan pasir putih Pantai Papuma dengan eksotika keindahan alam di sekitarnya menjadi lokasi utama sesi pemotretan tiga model yang mengenakan busana batik khas Jember bermotif daun tembakau dan panorama alam.
Ketiga model inilah yang nantinya akan membawa nama Indonesia di dunia internasional lewat Paris Fashion Week yang akan digelar 25 September hingga 2 Oktober 2018 mendatang.
Busana bertema kopi coklat sengaja dipilih dalam ajang pamer busana bergengsi dunia ini karena minimalis dan cocok dipadukan dengan kain duchess, lace, dan chiffon.
Dikombinasikan dengan warna hitam, busana terlihat elegan saat dikenakan.
Baju dari rancangan Mbak Lia Afif ini yang akan dibawakan ke Paris. Jadi ya jelas sangat excited ya sebagai seorang model.
Desainnya yang menonjol jelas batiknya ya Mas, kan mengangkat batiknya batik Jember ya, jadi merasa bangga sih batik daerah bakalan dibawa ke kancah internasional.
Ketiga busana tersebut merupakan karya Lia Afif, seorang desainer asal Kota Pahlawan Surabaya.
Untuk menampilkan karyanya yang eksotik, kali ini Lia Afif menghadirkan desain khusus bertema Kriola Camera, yang berarti pesona buah coklat nan cantik.
Pelajaran yang saya bisa petik adalah saya harus bisa menunjukkan.
Internasional. Karena kalau kita tahu ya, kalau kita pakai asal batik, terus terlalu banyak motifnya atau terlalu ramai kan juga pengaruh juga, nggak bisa menarik kacamata internasional.
Dalam Paris Fashion Week nanti, Lia Afif akan membawa 20 kostum yang semuanya bertema batik khas Jember.
Syaiful Kusmandani, Jember.